PT Freeport Indonesia akan mengakhiri aktivitas penambangan di tambang permukaan akhir tahun ini.
Dan cadangan tambang di tambang terbuka Grasberg telah selesai ditambang dan selanjutnya penambangan akan dilakukan di tambang bawah tanah.
Masa transisi telah berlangsung sejak 2017 yang lalu dan proses penambangan bawah tanah ini dipilih karena faktor ekonomi dan juga karena faktor keamanan.
Tambang terbuka Grasberg adalah tambang kedua PT Freeport Indonesia setelah lokasi tambang Erzberg yang sudah ditutup.
Tambang terbuka Grasberg ini dibuka sejak tahun 19.
Selama menambang di permukaan, PT Freeport mampu menghasilkan 300 ribu ton konsentrat tambang per hari.
Produksi tersebut berangsur turun selama masa transisi, yaitu berkisar antara 180 sampai 200 ribu ton per hari sejak 2 tahun terakhir.
Surutnya cadangan tambang dan pertimbangan risiko keamanan membuat PT Freeport Indonesia menghentikan penambangan di permukaan.
Penambangan selanjutnya akan beralih ke tambang bawah tanah.
Hasil dari engineering dari bikin desain bahwa kita maksimal cuma bisa sampai ke kedalaman 3040 rencananya bench paling bawah.
Dan karena bukaan ini sudah nggak bisa lagi, kalau kita buka lebih luas lagi, makin banyak bukit yang di ini, tidak. Jadi inilah yang paling ekonomis sesuai dengan kondisi saat ini.
Cadangan ore di tambang bawah tanah diprediksi mencapai 1,9 miliar ton konsentrat yang terdiri dari emas, perak, dan tembaga.
Saat ini sekurangnya 12.000 orang telah mulai bekerja di tambang bawah tanah.
Tahap penambangan di antaranya adalah pembuatan terowongan sebagai jalur menuju material tambang.
Ya, jadi memang kalau untuk bicara pertambangan bawah tanah ini memiliki tingkat kerumitan dan risiko yang berbeda dengan pertambangan permukaan atau open pit.

Kalau di sini di Pertambangan.
Bawah tanah PT Freeport, salah satu tahap yang harus dilalui ini menggunakan jumbo drill.
Ini yaitu membuat terowongan dengan cara mengebor dan memasang penyangga terowongan.
Betul, Pak ya?
Saat ini produksi tambang Freeport masih anjlok di kisaran angka 45 juta ton per tahun.
Namun produksi ini diperkirakan akan meningkat pada 2020 menjadi 58 juta ton per tahun.
Dan akan mencapai produksi maksimal pada 2022 dengan kapasitas produksi 75 juta ton per tahun.
Tambang bawah tanah memiliki level yang berbeda-beda.
Selain harus membuat terowongan sebagai akses,
Fasilitas pendukung lain juga wajib dibangun untuk kemudahan dan efektivitas pekerja.
Seperti saat ini kita ada di sekitar level.
Tambang-tambang sebelumnya lebih tinggi lagi ada.
Dan kesulitan-kesulitannya jadi cukup berbeda dengan tambang di permukaan.
Di sini di mana kita harus membuat terowongan untuk akses dan fasilitas kita menambang.
Berproduksi, kemudian di sini kita harus menyediakan ventilasi yang cukup untuk kita bekerja.
Serta sarana-sarana lainnya.
Yang mendukung kita bekerja.
Selain itu, di dalam bawah tanah ini juga seperti di tambang permukaan.
Kita akan menemukan air tanah di sini yang harus kita kontrol juga.
Setelah total beralih ke tambang bawah tanah,
Selanjutnya, PT Freeport Indonesia berencana akan mereklamasi dan mengalihfungsikan bekas tambang terbukanya.
Menjadi lokasi wisata tambang dan pusat penelitian.
Yogi Tujuliarto, Tembagapura.